Aparat Polda Metro Jaya menangkap seorang mucikari dan dua agen properti yang diduga terlibat prostitusi anak-anak di bawah umur di apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan.
Selain itu, polisi juga memastikan 5 dari 18 tower yang berada di kawasan apartemen Kalibata City merupakan sarang prostitusi.
Dalam operasi ini, petugas berhasil menyita uang hasil transaksi pelanggan yang diserahkan ke mucikari, telepon genggam, alat kontrasepsi, buku catatan tamu, serta daftar unit yang dijadikan tempat praktik prostitusi.
Selain itu, polisi juga menangkap tiga tersangka, dua orang agen properti yang menyewakan 17 unit kamar apartemen ke pekerja seks komersial dan seorang mucikari.
Dan dari 32 PSK yang terjaring, 5 di antaranya masih di bawah umur.
Mereka mengenakan tarif antara 500 ribu hingga 1 juta rupiah.
Menurut polisi, komunikasi antara pelanggan dengan mucikari dilakukan melalui aplikasi WeChat dan BeTalk.
Sebanyak 5 dari 18 tower di Kalibata City juga telah terindikasi menjadi sarang prostitusi.
Ini merupakan pengungkapan yang kelima kalinya di apartemen Kalibata City dalam kurun 7 bulan terakhir.
Polisi menjerat ketiga tersangka yang ditangkap dengan pasal tentang prostitusi.
Dengan tarif 500.000 sampai dengan 1 juta sekali waktu check-in.
Mucikari, saudara S alias O, itu mendapatkan Rp50.000.
Dari 500.000 atau dari
Per transaksi dia dapat Rp50.000.
Sedangkan kedua tersangka yang menyediakan apartemen itu perharinya dapat 300 ribu.
Jadi apakah PSK ini dapat tamu 5 atau 10 atau 2 tamu?
Yang jelas satu hari 24 jam penyedia apartemen ini mendapat Rp300.000 dari si PSK.
Karena bisa dibayangkan dari 18 tower.
Ada 5 yang digunakan.
Sebagian kecil dari 5 tower itu digunakan.
Di antaranya yang sudah terbukti adalah 17 unit apartemen.
Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya Kamis siang langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di apartemen Kalibata City di Tower Flamboyan.
Olah TKP dilakukan di lantai F21AH.
Di mana sebelumnya petugas kepolisian mengungkap praktek prostitusi online.
Yang melibatkan 3 mucikari dan 32 pekerja seks komersial. Petugas kepolisian dari Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya yang didampingi petugas keamanan langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di lantai 21 kamar F21AH. Di kamar ini para pekerja seks melayani para lelaki. Sebelumnya polisi juga menangkap 3 tersangka, 2 orang adalah agen.
Menyewakan 17 unit kamar apartemen kepada para pekerja seks. Seorang lagi adalah mucikari, dan dari 32 pekerja seks yang terjaring, 5 di antaranya masih di bawah umur.
Seperti diberitakan sebelumnya,
Dari 18 tower di apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan telah terindikasi menjadi sarang prostitusi.
di antaranya yang terjaring lima di antaranya masih di bawah umur